Komisi 9 DPR RI mencecar organisasi Ikatan Dokter Indonesia terkait pemecatan Dr. Terawan Agus Putranto dari keanggotaan IDI.
Dalam rapat dengar pendapat umum Senin malam, anggota Komisi 9 dari Partai Nasdem, Irma Chaniago, mencecar IDI terkait alasan pemecatan Dr. Terawan.
Akibat promosi vaksin Nusantara dan pengobatan cuci otak untuk penderita stroke.
Irma menyebut organisasi profesi ini lebih baik dibubarkan.
Bubarin aja IDI-nya. Ngapain orang cuma organisasi profesi kok.
Dan lagian IDI itu cuma memberikan rekomendasi sama dengan Komisi 9 ini.
Komisi 9 ini nggak punya daya, nggak bisa memberikan sanksi kepada pemerintah.
Hanya memberikan rekomendasi. Jadi boleh dipakai, boleh enggak.
Ini nggak mensejahterakan anggota.
Orang seenak-enak udelnya aja kok mecat-mecat anggota.
Senada dengan Irma, anggota Komisi 9 PDIP Rahmat Handoyo menyerukan
Rahmat bahkan mengklaim seruan pembubaran ini tidak hanya datang dari Senayan.
Namun berasal dari sebagian publik.
Itu bukan dari saya.
Bukan dari Rahmad Handoyo, bukan.
Tapi sekaligus nanti introspeksi dari Ketum dan teman-teman yang lain ya.
Itu suara rakyat.
Suara trending topic.
Kaget, Masya Allah.
Itu suara netizen.
Begitu menggelora bubarkan ID.
Sebelumnya, Ketua Biro Hukum Pembinaan dan Pembelaan Anggota IDI, Beni Akbar,
Menyatakan bahwa Ikatan Dokter Indonesia juga mendapatkan berbagai ancaman dan tuntutan dari banyak pihak.
Untuk hal-hal yang kita katakan sampai mengancam sesuatu yang menyangkut nyawa, belum.
Tapi memang polemik tadi menjadi debatable.
Harapan kami memang dengan banyaknya tadi serangan-serangan dari lini masa.
Kemudian beberapa rekan-rekan yang lain.
Harapan kami adalah agar IDI kembali solid, kompak, dan satu.
Menanggapi hal tersebut, Ketua IDI Adib Khumaidi menegaskan bahwa IDI akan tetap ada meskipun banyak pihak yang mendesak pembubaran IDI.
Ada hasil putusan MK juga.
Saya kira kita tetap akan.
IDI tetap akan selalu ada untuk masyarakat Indonesia.
Sebelumnya, IDI mendapatkan rekomendasi dari Majelis Kehormatan Etik Kedokteran untuk memecat Terawan Agus Putranto dari keanggotaan IDI.
Rekomendasi dibacakan pada Muktamar IDI pada tanggal 25 Maret lalu di Aceh.
Alasan pemecatan di antaranya Terawan belum menyerahkan bukti menjalani sanksi kode etik pada 2016.
Pada terapi cuci otak pada penderita stroke.
Dan Terawan dianggap melakukan promosi vaksin Nusantara.